Ada di hatinya. Tapi setelah saya bosan.
Karena saya dapat pengganti yang baru, saya tinggalin dia.
Dia barang bekas saya. Jaga mulut kamu ya. Atau saya sobek mulut kamu. Kalau barang bekas harus dibuang. Itu sudah.
Gitu ngomong dong sekarang mau pergi ke mana? Mau berantem kan sama Wardana? Iya.
Saya teh memang mau gelut sama si kartu perdana teh.
Manis. Manis jawab atuh manis. Eh, jangan diam aja tuh manis. Halo. Ya aku tidak apa-apa atuh ya.
Naon? Gimana saya nggak mau kenapa-napa, Kang Abah. Suami mau berantem dan kemungkinan bisa terluka. Mana
Ya itu jangan atulah, udahlah. Beneran ini mas saya mah tidak akan apa-apa ya.
Manis ya, kamu percaya saja ini teh ya. Masalahnya teh ya, si badak enjum borokok teh sudah kurang ajar.
Pisan teh sama kita teh. Ini teh masalah kudu diselesaikan. Kalau enggak mah udah.
Dia makin ngelunjak teh. Udahlah, percaya sama Akang ya. Setelah masalah ini selesai, udah.
Semua tidak ada lagi gelut-gelutan lagi ya. Buat
Akang Abah kan udah gak muda lagi.
Udah tua, ngapain sih ngeladenin
Omongan orang kayak dia.
Dia mah suka cari gara-gara.
Nanti kalau Akang Abah terluka gimana?
Tuh manis, percayalah sama Abah ya.
Abah mah tidak akan apa-apa.
Matakna doain ya sayang ya.
Tahu dari mana?
Kang Abah bakalan gak terluka.
Tolong jangan berantem.
Kalau Akang Abah terluka gimana?
Insya Allah udah mah.
Abah mah tidak apa-apa, tidak mempan.
Abah mah dipukul juga dikadek juga tidak mempan.
Saya nggak mau Akang Abah berantem.
Saya nggak mau Akang Abah terluka.
Kalau Akang Abah nggak mau nurut dan dengerin omongan saya.
Mendingan saya pergi aja.
Jangan pergi atuh sayang.
Atau mau pergi ke mana kamu sayang?
Terserah saya mau pergi ke mana.
Kang Abah udah gak peduli sama omongan saya.
Kenapa kamu meninggalkan saya atuh?
Jangan atuh ya.
Habisnya Akang Abah udah gak mau denger lagi omongannya saya.
Iya, kalau pulang.
Kalau enggak, saya nggak mau.
Mendingan gak usah ditungguin sekalian dan saya pergi aja ya.
Yalah, saya tidak akan gelut lah.
Gak akan jadilah gelut sama si Wardana teh.
Sumpah ya demi Allah, Kang Abah pulang ya.
Teh manis ya.
Kayaknya mengecilkan pisan.
Udahlah, percaya sama saya.
Saya benar-benar tidak akan mau gelut sekarang.
Ya udah atuh.
Tidak jadi atuh ini teh.
Nonjok-nonjokin mukanya si borokoko godang.
Dipotongkeun.

Mendingan saya pulang aja lah daripada teh manis juga mengambek sama saya.
Sepertinya kamu mau pulang.
Kamu takut babak belur.
Kalau kamu pengecut, aku nggak.
Oh, dengar ya.
Yang terakhir manggil pengecut ya.
Udah masuk UGD semua.
Masuk UGD karena ingus kamu.
Aduh, kumaha ieu teh.
Saya sudah janji deh sama manis si Giung.
Kamu sepertinya nggak ada niatan fight.
Kamu pikir kita datang kemari
Kayaknya gue harus pancing dia.
Supaya mau fight sama gue.
Pasti dia sudah dibujuk sama Anis.
Supaya nggak berurusan sama gue.
Makanya dia mau pergi.
Kalau kita nggak fight.
Masalah akan selesai.
Muka brewok kamu itu naik.
Allah Gusti Nu Agung, kuatkan saya ya Allah.
Beri saya perlindungan supaya.
Saya tidak terpancing sama bujuk rayu si badak enjum borokokok teh.
Asal kamu tahu.
Dulu saya pernah jadi pria yang ada di hatinya.
Tapi setelah saya bosan.
Karena saya dapat pengganti yang baru.
Saya tinggalin dia.
Dia barang bekas saya.
atau saya sobek mulut kamu
kalau barang bekas
saya akan menjaga
Kalau.
Itu sudah saya lakukan.
Kamu pemakai barang bekas.
Saya bukan orang yang dulu lagi.
Tapi kalau menyangkut anak dan istri saya.
Saya rela di penjara sekalipun.
Nah, gitu dong.
Kalau begitu kita fight sekarang.
Tapi kalau kamu mau pulang silahkan.
Kembali ke barang bekas saya.
Diam kamu.
Maju Brewok, pengguna barang bekas.
Kamu mau tahu saya siapa sebenarnya?
Kamu mau tahu saya siapa sekarang?

kamu mau tau saya siapa sebenarnya

Abah.

kamu mau tau saya siapa sebenarnya
Mondi, lepasin dia.

kamu mau tau siapa sebenarnya

Abah sabar dulu, Bah.
Abah jangan mau kepancing sama emosinya dia, Bah.
Papa bakal selalu provokasi Abah.
Mau tidak emosi kumaha?
Dia sudah menghina keluarga kita, Mod.
Udah menghina mama kamu.
Mama kamu tuh udah Abah doain tiap hari.
Supaya disucikan dia di mata Allah.
Kenapa dihina sama dia?
Dia emang begitu orangnya, Pa.
Kita jangan sampai sama kayak dia, Bah.
Mod, dia boleh menghina Abah.
Tapi nggak boleh menghina orang lain.
Abah, abah, abah.
Udah, apa? Apa?
Mondi gak mau Abah jadi musuhan sama Papa Mondi, Bah.
Abah juga tidak mau cari musuh, Kemod.
Cuman ini masalah kudu tuntas.
Biar dia tidak pernah menghina lagi.
Tidak mengganggu hidup kita lagi.
Mondi ngerti, Bah.
Dari dulu bapak emang sikapnya kayak gini, Pak.
Mondi juga kesel sama sikap papa yang kayak gini.
Belasan tahun Mondi ditelantarin, Bah.
Mondi jadi kayak gini gara-gara papa juga.
Dan Mondi selalu hilang akal.
Selalu hilang pikiran, emosian gara-gara papa.
Dan secara gak langsung, papa yang udah merusak masa lalu Mondi.
Banyak hal yang bikin Mondi kecewa sama papa.
Tapi itu dulu, Bah.
Karena sekarang Mondi udah punya abah.
Yang selalu bikin Mondi sadar.
Lebih dalam soal agama.
Lebih bisa ngehargain hidup.
Itu semua karena Abah.
Abah gak berhak untuk marah.
Abah gak berhak untuk mukulin papa.
Yang berhak itu mungkin Mondi, Bah.
Apa perlu Mondi yang hajar Papa sekarang?
Tidak boleh kamu teh gitu.
Sama orang tua.
Megah kolot ya.
Gak boleh berantem.
nggak boleh berantem
Biar urusan Abah aja.
Sekarang ini Mondi anaknya Abah.
Apa itu Papa Mondi sekarang?